Pertunangan ulang antara Satria dan Yudit.
Kalau Pak Sugi masih berkenan ya, saya dan istri saya.
Mengharapkan sekali dan sangat berterima kasih.
Enggak, Pak, enggak.
Pak, aku nggak mau ya, Pak ya.
Pak nggak usah jodoh-jodohin aku deh, Pak.
Aku nggak suka sama dia, Pa.
Satria. Kamu jangan marah-marah.
Nggak bisa paksa aku, Pak.
Ya, mintain koas yang lain untuk tanda tangan juga ya.
Makasih ya, Dok. Ya.
Kayak artis aja suruh tanda tangan.
Ngapain naik sini?
Nenek mau ngajak makan bareng sama kamu.
Tumben amat nenek.
Bentar ya, bentar ya.
Jangan lama, jangan lama. Iya.
Nek, Nek ngapain ke sini, Nek?
Katanya mau makan.
Eh, bentar dulu, kenapa sih?
Siang, Bu. Cari apa?
Saya mau cari baju pengantin.
Nek, mau nikah sama siapa, Nek?
Ya kamu.
Kamu. Iya.
Pakai tuh, tuh, tuh.
nek aku boleh aja belum kelar nek
Kita lihat-lihat dulu juga kenapa sih?
Mbak, ada itu, ada paket, harga paket.
Di sini dari 100 juta sampai 500 juta ada, Bu.
Sama gedungnya.
Oh iya, ada semuanya, Bu.
Mari kita lihat-lihat dulu, Bu.
Main judi ya?
Tobat saya udah tobat, saya nggak main judi lagi.
Ya, buat itu, Bos.
Ya, nggak banyak sih. Paling.
Iya, 200 itu buat apaan?
Saya pengen beliin hadiah buat ayah.
Hadiah buat apa?
Tujuannya buat apa?
Ya selama ini kan saya nggak pernah ngasih hadiah.
Kan sekarang saya udah punya pekerjaan halal kayak bos.
Jadi ya pengen ngasih hadiah.
Udah, ini aja semua. Satu, Dua. Semua.
Tadi kan?
Buat Ayah nih tapi.
Ya, buat ayah.
Jujur, jangan takut.
Aku sayang sama ayah.
Boleh, Pak, pilih yang mana, Pak? Iya. Yang ini, Pak, bagus nih. Wah. Iya. Ada yang lain? Ada yang ini bagus, Pak. Kayak Pak.
Kalau enggak ini, Pak. Kayaknya warnanya ini deh bagus.
Ini kayaknya cocok ya buat Bapak.
Ini pasti ayah suka.
harganya dua ratus aja pak
Wah, pas banget kasbonnya.
Makasih ya, Pak ya.
Kamu kok tumben?
Kangen sama kamu.
Coba tebak, Bapak bawa apa?
Walk, walk.
Ваъ.
Bapak selama ini kurang perhatian.
Sama kamu. Ya. Nggak pernah.

Gak ada salahnya.
Akhirnya Pak Hendra berubah.
Nggak jadi maksudnya?
Lah iya, orang bayi dan istrinya meninggal saat melahirkan.
Malah bayinya nggak sempat ditolong.
Kamu gak suka?
Bapak jujur sama ayah, Pak.
Sebenarnya ayah ini anaknya siapa, Pak?
Bapak jujur sama ayah, Pak.
Ya udah pasti kamu.
Kamu anak bapak.
Anak Bapak satu-satunya.
Ya, anak Bapak.
Kenapa kamu nanya begitu?
Kamu gak suka sama
Kalau kamu nggak suka, ya Bapak nanti cariin yang lebih bagus, yang lebih mahal.
Kamu gak suka?
Kamu gak suka?
Kita mau jalan-jalan kan? Ayo kita pergi.
Iya.
ayo kita berjalan
Lagi. Sat. Ini sayang. Satria, sini, sini, sini.
Berubah.
Lebih dewasa, lebih bijaksana, dan kerjanya juga sudah menunjukkan hasil yang luar biasa.
Pokoknya hubungan dia dengan yang dulu itu, ya pokoknya nggak seperti dulu lah.
Sekarang Satria ini adalah Satria baru.
Pekerjaannya dia juga sudah banyak yang menghasilkan, Pak.
Satria juga jadi lebih matang.
Pokoknya nggak kalah deh sama papanya.
Ya, jadi Pak Sugih menyambung pembicaraan kita tadi tentang rencana pertunangan ulang antara Satria dan Yudit.
Kalau Pak Sugi masih berkenan ya, saya dan istri saya mengharapkan sekali dan sangat berterima kasih.
enggak pak enggak
Pak, aku nggak mau ya, Pak ya.
pak pak gak usah judul
Jodohin aku deh, Pak.
Aku nggak suka sama dia, Pa.
Satria. Kamu jangan marah-marah.
Papa nggak bisa paksa aku, Pak, siapa jodoh itu.
Satria, jaga sikap kamu, Satria.
Kalau Mama mau jodohin, Ma, jodohin sama Agung aja, Ma.
Aku gak mau.
Yang sopan. Satria mau ke mana kamu?
Apa yang disalahin?
Ini kan semua ide kamu.
Ya, tapi kan Mama niatnya baik.
Baik, baik, baik.